Terima kasih Anda masih bersama kami.
Gedung SMA 96 Jakarta yang tengah direnovasi roboh Rabu siang.
7 pekerja bangunan menjadi korban, 4 di antaranya tertimbun runtuhan material.
Bangunan 4 lantai SMA 96 Jakarta di Cengkareng, Jakarta Barat roboh saat pekerja bangunan tengah bekerja Rabu siang.
Akibatnya 7 pekerja menjadi korban, 4 di antaranya tertimbun material bangunan.
Warga mengaku sempat terkejut mendengar bunyi keras reruntuhan material yang tengah direnovasi.
Menurut warga, renovasi ini sudah berjalan 2 bulan lebih.